Kita ke informasi lain, Jumat pagi, personil TNI bersama Dinas Pertamanan Kota Bogor mulai membersihkan sejumlah pohon tumbang di Jalan Raya Batu Tulis.
Pohon tumbang terjadi akibat angin puting beliung yang terjadi di permukiman warga Kamis kemarin.
Pohon tumbang yang dipindahkan di antaranya pohon yang menimpa makam Mbah Dalem.
Pohon tumbang membuat arus lalu lintas di Jalan Batu Tulis tersendat.
Selain menimpa makam, pohon juga menimpa bangunan rumah dan lapak pedagang kaki lima yang berdiri di sepanjang Jalan Batu Tulis.
Sebelumnya pada Kamis sore, angin puting beliung menyapu Kota Bogor, Jawa Barat. Kawasan yang mengalami dampak terparah berada di tiga kecamatan.
Yakni Kecamatan Bogor Selatan, Kecamatan Bogor Timur, dan Kecamatan Bogor Tengah. Dan untuk melaksanakan evakuasi dari reruntuhan pohon-pohon yang tumbang akibat angin puting beliung kemarin. Kami mengerahkan
Dari Kodim Kota Bogor sebanyak satu peleton atau sekitar 30 orang. Disebar di berapa titik, Dan?
Untuk evakuasi hari ini kita sebar di 3 titik.
Yang pertama di Lawang Ginting sini, kemudian yang kedua di Pamoyanan, dan ketiga di Cipaku.
Dan mungkin yang paling terberat di mana sih dan untuk
Mungkin yang paling terdampak di Pamoyanan.
Banyak rumah yang terkena atap.
Angin puting beliung yang menerjang Bogor Kamis kemarin menyebabkan seorang pengendara wanita meninggal dunia.
Mobil korban tertimpa pohon di Jalan Raya Lawan Gintung, Bogor.
Puluhan warga langsung berupaya mengevakuasi pengemudi yang kendaraannya tertimpa pohon.
Di Jalan Lawang Gintung, Kecamatan Bogor Selatan, Kota Bogor, Jawa Barat.
Korban yang diketahui bernama Eni Retno ini tewas di tempat lantaran tubuhnya tergencet kap dan batang pohon.
Yang roboh akibat diterjang hujan disertai angin puting beliung pada Kamis sore.
Tubuh korban dapat dikeluarkan setelah petugas gabungan menerjunkan alat berat untuk mengangkat batang pohon.
Selain mobil korban,
Belasan mobil, angkot, hingga motor di sepanjang jalur ini juga ringsek tertimpa pepohonan yang roboh.
Dari data sementara Kecamatan Bogor Selatan,
Enam kelurahan yang terkena dampak bencana puting beliung yaitu Kelurahan Pamoyanan,
Rangga Mekar, Rancamaya, Cipaku, Batu Tulis, dan Lawang Gintung.
Alhamdulillah kita sudah mengkoordinasikan dengan sebaik-baiknya dari awal.
Kita dengan Tagana, dengan Dinas Lingkungan Hidup khusus.
Pertamanan ini semua turun, termasuk BPBD juga turun semuanya.
Aparatur kewilayahan juga semuanya turun bersama-sama dengan masyarakat, bergotong royong.
Untuk menangani dan mensterilkan pohon-pohon yang tumbang.
Sebelumnya, dari video rekaman warga,
Angin puting beliung menerjang pemukiman warga di kawasan Kecamatan Bogor Selatan.
Selama hampir setengah jam pada Kamis sore.
Akibatnya, puluhan rumah dan ruko di sepanjang Jalan Pamoyanan rusak.
Selain itu, bangunan dan fasilitas di Stasiun Batu Tulis juga porak-poranda. Muhammad Juanda.